Ini adalah wajan yang tadi saya rendam di larutan garam selama lebih kurang 20 menit.
Jadi betul tadi nggak sekedar membubarkan Satgas ini.